Lagi sih ah? Apa alasan kamu nggak mau ke acara party New Year? Itu karena aku. Enggak, gue malah.
Aja, lagian gue juga udah punya plan lain kok. Plan apa? Oh, sama mantan kamu itu. Sel, padahal sebelumnya
Papa lakukan, tapi konsekuensinya kamu harus lupakan dia.
Pak, ini nggak masuk akal, Pa.
Papa selalu lakukan apa yang kamu mau.
Sekarang kamu lakukan apa yang Papa mau.
Setelah semua usaha gue.
Gue gak mungkin gitu aja.
Buat ikutin kemauan papa.
Gue harus rahasiain perasaan gue ke Michelle.
Karena sampai kapan pun,
Gue gak akan nyerah.
Buat dapetin hatinya Michelle.
Dadah, selamat tahun baru.
Iya, makasih ya, Pak.
Itu Michelle mau ke mana?
Mending gue ikutin aja deh.
Mau pada ngapain sih?
Kalau ini jagung buat dibakar.
Jadi setelah kita.
Berdiskusi yang panjang.
Kita mencapai sebuah kemufakatan.
Adalah kita merayakan acara tahun baru.
Di rumah lo, Pak.
Diskusi? Mohon maaf nih ya.
Diskusi sama siapa ya?
Gue aja gak tahu kalau kalian tiba-tiba ke sini.
Bu, barang banyak sekali.
Ya, kita ini mau ngasih surprise.
Petinggi negara IPS.
Jadi harusnya lo fine fine aja dong.
Kalau kita bikin acara di rumah lo.
Udah lo tenang aja, Fak.
Semua udah ready.
Tinggal di bakar.
Apa? Tinggal di apa?
Bakar, main bakar-bakar aja lu.
Rumah gue gak ada yang beresin abis acara selesai.
Lu semua yang gue bakar.
Udah lo tenang aja, Pak.
Kalau ini orang berdua nggak mau ngebersihin.
Bersihin ntar sendiri.
Sekalian cari kesempatan CLBK.
Iya, apaan sih, rese tau gak sih lo semua?
Lu semua mau gue usir lagi nih?
Balik lagi sono tuh, bawa tuh barang-barang gak jelas lu.
Udahlah, mending lo tuan rumah nih.
Sekarang lo mandi, siap-siap, dandan yang rapi.
Semuanya bakalan kita yang ngurus.
Bona Boni ikut siangan kayaknya.
Ada tamu yang nggak diundang ternyata.
Beta punya rasa ini tidak enak skali.
Beta seperti party pooper saja.
Eh, gue yang ngundang Nadif ke sini.

Loh iya dong, ini kan acara tahun baru.
Acara anak-anak IPS.
Masa Menteri Pertahanannya nggak ikut?
Kan gak seru kan?
Aduh.
Udahlah, ini tuh.
Jangan pada tegang gini.
Suasananya kita bikin asik aja ya.
Ini momen tahun baru.
Harusnya kita bisa nikmatin momen.
Biar momennya seru.
Mama e, ale to jangan mengaku jadi sahabat katorang to.
Gue ini cuma berusaha untuk menyatukan kalian semua.
Ya anggap aja.
Yang dingin ini.
Ya anggap aja gue pemersatu persahabatan kalian.
Kalau bukan karena acara setahun sekali.
Gue udah cabut kali.
Bella, ini susah.
Banget ini bawanya. Ya, gue juga punya tangan cuma dua.
Ini lo ambil dulu nih yang di leher gue.
Gue gak bisa rin, tangan gue cuma dua, ini udah berat.
Ya udah, pakai yang lain.
Pakai lain gimana?
Ya udah pakai apa kayak ngambil ini, udah jatuh ini mahal.
Ya kalau mahal ngapain kasih ke gue?
Ntar rusak gimana?
Ya bisa tolong aja dulu nggak usah ngomel.
Gigi gue.
Bel, lagian kenapa nggak lo semua aja sih yang bawa?
Kenapa harus gue?
Ini kuku gue rusak.
Kan kita barengan, Arin.
Lagian lo lebay banget sih.
Ini kan lo juga bisa bawa sendiri.
Udah, gue taruh di sini aja ya.
Lo bawa sendiri.
Lo rasain bawa sendiri gimana? Oke? Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Masih mending dibantuin.
Rese banget sih lo.
Lagian kan mami lo yang nyuruh kita, Arin, bawa-bawa ini dari gudang.
Aduh Bel, udah ya gak usah banyak.
Ngomong deh, gak usah bawel.
Ini kalau lo kebanyakan ngomong, kita di sini panas.
Ini kena muka gue perawatannya mahal.
Kalau enggak udah gue hempaskan lu dari bumi.
Kuat gitu.
Masih banyak barang yang mau diangkat hari ini yuk.
Semangat, masih ada jagung.
Masih ada arang lagi.
Masih.
Ih, ngeselin banget sih Mas Sergei.
Gue.
Aduh.
masih lama banget sih
masih lama banget sih
Banyak juga ya ternyata ya.
Ngapa? Bentar lagi.
Jangan sampai cepat.
Barusan dibilang jangan sampai jatuh, gimana sih? Aku bantuin ya. Oh, lo ngapain di
Lo jauh banget ya nggak sejalan. Apa jangan-jangan lo ikutin gue? Sel, orang kalau
Lo milih belanja di sini.
Kurang kerjaan banget lo.
Ya sambil jalan aja sih.
Emang kamu lupa ya, Sel?
Kalau ntar malem aku ada acara sama anak IPA.
Makanya sekalian aja aku mau ketemu sama Maman dan Edi.
Makanya aku lihat jalan sini.
Ngeles lo yang paling juara ya.
At least ada sesuatu yang lo banggain gitu.
Sel, kamu tuh kenapa sih?
Masih aja bersikap dingin sama aku.
Gak perlu dijelasin lagi kan? Kenapa?
Apalagi sih ah?
Apa alasan kamu gak mau ke acara party New Year? Itu karena aku.
Enggak, gue males aja. Lagian gue juga udah punya plan lain kok.
Oh, sama mantan kamu itu.
Sel, padahal sebelumnya kamu tuh kayak peduli banget sama Rifki.
Dan deket sama dia.
Tapi setelah dia sakit, kenapa kamu kayak malah langsung deket sama mantan kamu itu, Sel?
Lo gak ada hubungannya sama hidup gue.
gue udah selesai denganmu

Aduh, kenapa gak diangkat-angkat coba?
Ini Davin ke mana sih?
Katanya mau jemput dari pagi, tapi nggak dijemput-jemput, ditelepon nggak diangkat.
Atau lagi nyiapin acara untuk termalam ya?
Kenapa nggak nelpon? Kenapa nggak ngabarin?
Kayaknya itu Davin deh.
Tadi gue sibuk beres sama Mike di rumah Riva.
Terus HP gue di silent, jadinya gue gak bisa denger lo nelpon.
Ampun, Davin.
Ya biar lo gak bete lah sama gue.
Karena udah disogok pakai bunga.
Kayaknya gue gak ngambek lagi deh.
Jadi buat siapa? Buat Jimmy ya?
Jimmy mana, kasih salam.

Sorry banget ya. Gua harus
sampai jumpa di video selanjutnya

Apa penyebab kado gue?
Ke Rara bisa ketuker.